Kak, Reva itu ketemu Boy lagi, Kak.
Kamu tahu nggak? Semua orang di kantor hari ini heboh melihat berita tentang mereka.
Reva itu nekat sama Boy ngejar penculik.
Iya, Pak. Aku juga ngeliat mereka tadi di jalan, tapi aku ngejar mereka nggak dapet.
Kata Raya sih mereka ke panti asuhan.
Dan aku yakin Boy pasti maksa ngajak Reva.
Kalau mau jadi jagoan.
Kayak gini caranya.
Beraninya kau sama perempuan sama anak kecil sih.
Denger ya lo berdua.
Sekarang harus tanggung jawab sama semua perbuatan kalian.
Kalian harus dapetin hukuman yang setimpal.
Gue tadi udah telepon polisi dan mereka sekarang mau jalan ke sini.
Tapi jangan lapor kami ke polisi.
Percuma tau gak sih pengakuan salah lo?
Harusnya kalian tuh sadar dari tadi sebelum kalian ngelakuin tindakan penculikan.
Kamu gak apa-apa kan?
Gak usah takut ya.
Nanti kita ketemu lagi sama mama.
Dua orang penculik ini berhasil ditangkap oleh seorang pria muda.
Sikap heroik ini dapat menjadi contoh sebagai anak muda saat ini.
Berikut laporan dari saya.
Dia datang.
Mas dan juga Mbak, kami minta kalian berdua ikut kami ke kantor polisi.
Karena kalian berdua ini adalah saksi dalam kasus ini.
Iya, baik, Pak.
baik kalau gitu saya tinggal dulu ya
Kamu jangan sedih ya.
Ikut om dulu.
Yang digendong ya.
Satu, dua, tiga.
Naik dulu bentar.
Baik, Mas Boy dan juga Mbak Reva.
Kami selaku jajaran dari Polsek Jaya Mustika.
Mau mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada kalian berdua.
Karena kalian berdua ini sudah banyak membantu kami dalam hal Kamtibmas.
Dan harapan kami ke depan.
Semoga pemuda-pemudi di negara kita ini.
Bisa mengikuti jejak langkah kalian.
Berdua, ya.
sejak langkah kalian berdua
Kami juga mau mengucapkan terima kasih sudah membantu.
Karena menurut kita berdua pribadi.
Sudah sepatutnya, Pak.
Sesama warga untuk saling membantu.
Untuk sama-sama menindas tindak kejahatan.
Ibu gak bisa jagain Mila.
Saya mau berterima kasih sama kalian.
Saya tidak tahu apa yang akan terjadi kalau Mila tidak ditolong sama kalian.
Tapi sekarang yang penting Mila udah aman.
Terima kasih ya, Nak.
Terima kasih banyak.
Bisa dijelaskan kronologi penculikan?
Sampai kalian berdua bisa menangkap penculik anak tersebut. Bagaimana perasaan
Kalian menangkap penculik itu.
Apa yang ingin kalian sampaikan mengenai kasus ini?
Mungkin saya jawab salah satunya.
Jujur saya sama temen saya.
Soalnya nggak sengaja ngeliat kasus penculikan ini.
Kita berdua akhirnya berinisiatif aja.
Syukurnya kita berhasil.
Saya hanya mau menyampaikan.
Buat semua orang di luar sana.
Yang kepikiran untuk menculik seseorang.
Atau bahkan seorang anak.
Please kalian berhenti.
Kalian pasti punya keluarga kan?
Kalau itu terjadi sama keluarga kalian.
Atau bahkan anak kalian yang jadi korban.
Dan hukuman yang kalian akan dapetin.
Akan jauh lebih besar dibanding uang yang kalian dapat.
Jangan sampai kejadian seperti ini terulang lagi.
Saya hanya mau menyampaikan.
Buat semua orang di luar sana.
Yang kepikiran untuk menculik seseorang.
Atau bahkan seorang anak.
Please kalian berhenti.
Kalian pasti punya keluarga, kan?
Kalau itu terjadi sama keluarga kalian.
Atau bahkan anak kalian yang jadi korban.
Lo emang beda, Fak.
Di saat cewek-cewek lain takut dan nyari aman.
Lo justru berani ngambil resiko buat nolongin orang.
Andai aja gue yang ada di sana sekarang.
Pasti gue bakal seneng banget.
Lo justru pergi sama.
Reva!
Reva belum pulang, Pa.
Jam segini dia belum pulang.
Papa kok panik banget?
Reva itu ketemu Boy lagi, Kak.
Kamu tau gak?
Semua orang di kantor hari ini heboh melihat berita tentang mereka.
Reva itu nekat sama Boy ngejar penculik.
Ngebut lagi bawa motornya.
Aku juga ngeliat mereka tadi di jalan.
Tapi aku ngejar mereka gak dapet.
Kata Raya sih mereka ke panti asuhan.
Dan aku yakin.
Tapi kan gak perlu sama Boy juga kan?
Ini pasti ulah Boy, Pa.
Dan Reva gak bisa nolak, Pa.
Tapi kan Reva harusnya gak perlu boncengan sama Boy.
Boy itu licik, Pa.
Boy akan ngelakuin segala cara biar bisa berduaan sama Reva, Pa.
Kami atas nama jajaran sini.
Sekali lagi mengucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya ya.
Papa pasti bakalan marah.
Siapa sih yang telepon?
Udah sekarang lo diem.
Gue mau angkat dulu.
Kenapa kamu gak angkat telepon Kak Dean?
Dari tadi handphone aku di silent.
Tapi ini sekarang aku udah di jalan pulang kok.
Papa kan sudah bilang berkali-kali sama kamu.
Jangan ketemu Boy.
Dia itu bukan anak baik-baik, sayang.
Suruh Boy yang antar pulang.
Papa nggak mau tahu.
Suruh Boy antar kamu pulang.
Karena Papa nggak mau kamu pulang sendirian.
Ini udah malam.
Ditanya gak ada basa-basinya banget sih.
Eh, lu mau ke mana?
Kenapa kamu malah tiba-tiba
Minta Boy untuk anterin Reva.
Aku mau kasih peringatan buat Boy.
Kak, inget ya.
Papa tidak mau kamu melakukan kekerasan.
Dan menjelaskan kepada dia.
Kenapa dia tidak diizinkan untuk mendekati Reva?
Walaupun papa ngelarang gue.
Tapi gue akan tetap kasih perhitungan ke Boy.
Pusing rasanya memikirkan anak kesayangan Mama Hilda yang luar biasa cantik itu.